Baik, lalu bagaimana ulasan IHSG dalam pekan pertama perjalanannya di tahun 2022 ini?
Kami bahas dengan Hendriko Gani, analis dari Stockbit Sekuritas.
Selamat pagi Mas Hendriko, apa kabar?
Pagi, Mas. Baik, terima kasih.
Mas Hendriko, secara teknikal kita lihat apakah Januari effect ini masih berlangsung dan menjadi penopang dari bursa saham domestik?
Ya, kalau kita melihat secara teknikal memang IHSG masih berhasil menguat ya secara year to date.
Dan memang masih memiliki potensi untuk penguatan ya, karena masih berada pada jalur uptrendnya gitu, Mas.
Jadi masih di jalur uptrend.
Kemudian kalau kita lihat kemarin koreksi yang terjadi pada IHSG pada penutupan perdagangan pasar kemarin, apa yang mendorongnya, Mas?
Ya, sebenarnya kalau untuk kemarin ini memang ada sedikit ketakutan ya.
Yang pertama ada faktor profit taking ya, setelah IHSG berhasil menyentuh level all time high-nya.
Kemudian juga dilanjutkan oleh.
Kekhawatiran investor karena rilis dari notulen meeting The Fed ya, yang dirilis kemarin.
Rabu malam berarti ya kalau di waktu kita.
Yang mengatakan bahwa akan terjadinya tapering off yang lebih agresif gitu dari the Fed.
Yaitu dengan mengurangi balance sheet mereka dengan melakukan penjualan obligasi dan juga MBS yang ada di balance sheet mereka seperti itu. Oke.
Kalau kita lihat pola uptrend yang sedang terjadi saat ini di pekan pertama, indeks harga saham gabungan IHSG beroperasi ya di tahun 2020.
Sampai kapan melihat pola ini bisa terus dipertahankan oleh bursa saham kita?
Kalau untuk pola ini sebenarnya kita nggak bisa ngomong terlalu banyak ya, Mas.
Karena kan memang kalau kita melihat tren, kita harus melihat kapan tren itu dijebol ataupun berganti tren gitu ya.
Dari uptrend misalnya menuju ke sideways ataupun downtrend.
Dan selama ini kita belum melihat adanya potensi untuk pembalikan arah dan saya rasa selama masih berada di jalur uptrendnya.
Ini IHSG.
Masih berpotensi untuk terus menguat gitu, Mas.
Oke, Mas Hendriko, ini kita bicara soal sentimen global ya.
Kita tahu risalah The Fed kemarin yang hawkish terkait dengan pengetatan ekonomi di sana.
Termasuk dengan kenaikan suku bunga acuan.
Bagaimana ini kemudian akan mempengaruhi perjalanan bursa saham Asia termasuk juga bursa saham dalam negeri?
Ya, saya rasa memang ini menjadi salah satu resiko terhadap volatility ya di IHSG sendiri.
Di tengah pemulihan ekonomi kita ini gitu.
Jadi kalau kita lihat.
Memang berita ini membawa sentimen negatif ya untuk kemarin ini.
Dan memang kalau seandainya ini benar terjadi, pastinya akan memberikan volatilitas lagi kepada market gitu.
Karena likuiditas yang ditarik gitu.
Tapi ya kita harus aware juga bahwa kita sedang dalam fase pemulihan ekonomi.
Yang artinya itu juga sebenarnya sentimen positif untuk IHSG gitu, Mas.
Data ekonomi dari indeks manufaktur juga menunjukkan kita masih di level yang ekspansif begitu.
Dan ini juga tentunya memberikan pengaruh terhadap sektor-sektor.
IHSG secara sektoral.
Kemudian sektor apa saja yang paling diuntungkan selama sepekan pertama tahun 2022 ini, Mas?
Untuk sektor yang paling diuntungkan pastinya sektor-sektor yang berkaitan dengan ekonomi ya, Mas ya.
Kalau memang ekonomi kita terus bertumbuh.
Seperti misalnya perbankan.
Kemudian juga pastinya dari sektor manufaktur.
Dan juga sektor-sektor lainnya yang memiliki low base ya, Mas ya.
Di tahun sebelumnya ya.
Dalam arti kata kinerjanya tidak terlalu baik.
Di masa pandemi kemarin.
Tapi sudah mulai ada perbaikan lah gitu ya di tahun ini.
Itu adalah yang paling diuntungkan sebenarnya.
Kalau seandainya kita berbicara kasus ini ya.
PMI kita yang masih positif dan juga perbaikan ekonomi.
Seperti itu, Mas.
Kita sekarang singgung soal tapering off.
Tapering off sendiri ini akan berlangsung ya pada tahun 2022 ini.
Dan diperkirakan akan terjadi sampai Juni 2020.
Kemudian ini pastinya akan.
Menyebabkan aliran dana yang masuk dari asing ke dalam negeri akan terpangkas berkurang.
Ini pengaruhnya terhadap aliran modal masuk ke pasar modal dalam negeri.
Ya, untuk aliran dana memang secara logis harusnya kita apa?
Ada pengurangan gitu ya, Mas ya.
Tapi kalau kita melihat sebenarnya selama satu minggu perdagangan ini.
Ternyata foreign masih melakukan net buy gitu, Mas.
Di pasar reguler hampir 2 triliun ya.
Kalau kita lihat di pasar negosiasi memang ada outflow sebesar 700 miliar.
Tapi secara net itu kita masih ada inflow 1 triliun lebih gitu ya.
Jadi saya rasa ya walaupun memang ini memberikan sentimen yang negatif.
Tapi kelihatannya data yang ada di pasar ini berbeda dengan sentimennya.
So ini saya rasa patut diperhitungkan juga oleh investor terkait dengan aliran modal gitu, Mas.
Di satu sisi masih ada sedikit optimisme juga ya.
Bahwa varian COVID-19 Omicron ini tidak terlalu parah dan curable, bisa disembuhkan.
Begitu. Mas Hendriko terakhir.
Support resistance IHSG untuk penutupan pasar pekan pertama di tahun 2020.
Kalau untuk pekan ini mungkin yang kita harus perhatikan adalah support level 6.600-an ya Mas ya.
Sedangkan untuk resistennya adalah level 6.700 sampai 6.730.
Yang merupakan all time high-nya IHSG juga.
Jadi kita akan melihat.
Arah mana IHSG ke depannya. Kalau memang berhasil menembus resistennya, ada potensi untuk IHSG terus melanjutkan penguatan.
Tapi kalau terkoreksi ke bawah 6.600, kita harus melihat lagi tren apakah yang terbentuk gitu. Baik.
Terima kasih Mas Hendriko Gani.
Kita nantikan bagaimana nanti ya IHSG menutup pasar di perdagangan sesi kedua sore nanti.
Untuk sementara terima kasih Mas Hendriko Gani.
Analis dari Stockbit Sekuritas sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Selamat pagi, Mas Henrico.